Gudang logistik KPU di Kecamatan Koto 11 Tarusan.
Kabupaten Pesisir Selatan, Sumatera Barat terbakar Senin dini hari.
Belasan kotak suara berisi surat suara ikut hangus.
Polisi masih menyelidiki penyebab pasti kebakaran tersebut.
Kebakaran ini menimpa Sekretariat Panitia Pemilihan Kecamatan atau PPK.
Koto 11 Tarusan yang berada di sebelah kantor Camat Tarusan.
Api dengan cepat berkobar sehingga menghanguskan bagian gudang penyimpanan kotak suara.
Hingga Senin siang, KPUD setempat mencatat ada 19 kotak suara yang hangus terbakar.
Kotak suara itu terbakar beserta seluruh surat suara yang ada di dalamnya.
Terbakar ada yang memang menghancurkan kotak, ada yang memang ada yang menghancurkan bagian luar saja.
Ada yang kotak dikeluarkan pas itu basah dan kantong-kantongnya sudah dikeluarkan.
Karena isi di dalam kotak tersebut.
Sudah berada dalam kantong plastik yang sudah dipersiapkan untuk supaya tidak basah.
Sudah direkap itu yang terbakar?
Yang terbakar belum direkap.
Ini kotak suara presiden atau legislatif?
Ada yang kotak presiden, ada yang kotak legislatif.
Ada 19 kota dan
Beberapa kantong yang terselamatkan tidak dalam bentuk kotak.
Kita sudah terhubung lewat Skype dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Jone di Kambang di Kabupaten Pesisir Selatan Sumatera Barat.
Bagaimana sebetulnya kronologis terjadinya kebakaran ini?

kecamatan. Jadi ada dua tempat.
ada sebelas taruhan di kabupaten pesisir selatan ini
sedang penghitungan di tingkat kecamatan
Saat.
Satunya adalah gudang di belakang saya berdiri ini.
Jadi saat proses penghitungan di satu tempat itu baru selesai.
Dan petugas kemudian melakukan penghitungan di aula satu lagi.
Tiba-tiba ada kobaran api.
Kemudian diketahui membakar seluruh bagian isi di dalam gudang ini, Pak.
Tadi KPUD Kabupaten Aceh Selatan terus melakukan pendataan.
Seberapa banyak kotak suara beserta surat suara yang di dalamnya itu yang terbakar.
Catatan sampai pukul 3 sore tadi.
Itu ada 9 kotak suara seperti yang sudah kita beritakan.
Termasuk juga ada di antaranya surat suara yang sudah tidak ada.
Yang sudah tidak ada lagi di dalam kota.
Artinya kotaknya mungkin sudah rusak.
Akibat penyelidikan polisi.
Beberapa menit lalu.
Tim Inafis baru saja meninggalkan lokasi ini.
Mereka mengkaji kemungkinan.
Apa sih penyebab terjadinya kebakaran musibah ini.
Karena tadi ada indikasi.
Pertama ada dua indikasi yang disebut oleh polisi.
Pertama ini memang kebakaran.
Yang kedua ini ada unsur kesengajaan, Pak.
Jadi ini masih dikaji.
Tim Inafis sudah membawa beberapa barang bukti.
Ke kantor Polsek setempat, begitu Eva.
Apa saja indikasi awal dari penyebab kebakaran ini?
Apakah sudah disampaikan oleh pihak kepolisian?
Ya, menurut rencana ini mungkin sore ini.
Polisi akan melakukan pertemuan.
Ini pertemuan pertama dulu antara.
Kepolisian, KPU, Bawaslu, dan pihak partai politik.
Ini mereka akan mengkaji langkah apa yang akan dilakukan selanjutnya.
Nanti mungkin setelah itu ada kemungkinan.
Polisi akan membenarkan hasil sementara dugaan.
Tapi kalau saya lihat di gudang ini.
Kalau indikasinya adalah korsleting listrik,
Saya tidak melihat ada kebakaran di bagian lot.
Nah, Anda tadi.
Pertemuan saya dengan.
Wawancara saya dengan beberapa.
John, ada setidaknya 19 kotak suara.
Yang kemudian terbakar dan juga ada beberapa.
Surat suara yang.
Berada di dalam kantong plastik begitu yang ikut terbakar.
Nah, apakah sudah diketahui kotak suara
Ataukah sudah teridentifikasi?
Kotak suara dari wilayah manakah?
Ataupun surat suara dari wilayah manakah.
Dan bagaimana kemudian.
Ini kemudian bisa berujung pada pemungutan suara ulang.
Di beberapa lokasi atau akan seperti apa, John?
Jadi ini memang dari 19 kotak suara itu.
KPUD tadi.
Setidaknya menemukan ada sejumlah.
Wilayah sejumlah nagari kalau di sini.
Ada di antaranya adalah.
Itu rata rata seluruh kotak suara yang berasal dari daerah itu.
yang ikut hangus begitu.
Nah, KPUD sendiri.
Sementara ini menghentikan seluruh proses perhitungan.
Seluruh proses hitungan di tingkat kecamatan ini.
Karena kondisinya yang tidak memungkinkan sementara itu.
Juga aula yang tersedia di kantor camat ini.
Tidak mencukupi untuk dilakukan kegiatan olah.
Tapi KPUD setempat, KPUD Pesisir Selatan ini.
Juga memastikan proses penghitungan di 15 kecamatan lain.
Kecamatan lain karena kabupaten ini terdiri.
Dari 15 kecamatan.
Kabupaten kecamatan lain itu prosesnya akan.
Tetap berlangsung seperti biasa.
Hanya di satu kecamatan ini prosesnya dihentikan sementara.
Baiklah, Jonedi Kambang melaporkan langsung.
Dari Kabupaten Pesisir Selatan, Sumatera Barat.